Nah, ini juga kasus yang menimpa Wahyu Setiawan menyeret-nyeret partai besar yang saat ini sedang rakernas.
Adalah Sekjen PD Perjuangan.
Hasto Kristianto yang ternyata tidak mengetahui posisi Harun Masiku yang saat ini telah ditetapkan menjadi tersangka.
Dalam kasus suap komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Hasto juga tidak mengakui Doni yang menjadi tersangka di KPK sebagai staf Sekjen PDI Perjuangan.
Itu di dalam cerita kita sering mendengar, tetapi kalau Harun ini saya tidak tahu di dalam posisinya di mana.
Dan kemudian sekali lagi ya kami percayakan karena dengan berita ini menunjukkan adanya berbagai kepentingan.
Yang ikut membuat framing.
Sebagai contoh, ada pihak yang melakukan framing seolah-olah yang namanya Doni itu staf Kesekjen.
Ditangkap, saya mencari-cari yang namanya Doni, staf saya, ini namanya Doni.
Itu kan sebagai contoh framing. Jadi kita hormati dari KPK ketika mengatakan bahwa ada beberapa yang sudah.
Ditetapkan sebagai tersangka, ini tentu saja juga sebagai sebuah proses kemajuan.